Bisa memastikan apakah ayah kamu itu benar-benar suami saya atau bukan. Dan kalau memang ayah kamu itu bukan suami saya ikhlas. Dan saya tidak terus berharap.

Bagaimana kondisi anak saya, Pak Dokter? Tadi kelihatannya kepala Amira terbentur cukup hebat. Sampai mengalami
Sampai keadaannya stabil dan tidak perlu mengalami operasi. Permisi. Kenapa sih kamu tega, ha? Kenapa kamu tega menyakiti anak saya? Apa salah saya, apa? Belum puas kamu membunuh suami saya dengan cara kejam, ha? Apa? Pak Prabu membunuh suaminya? Belum puas kamu? Sekarang Amira sudah terluka, ha? Sudah kamu sakiti. Belum puas kamu bunuh kami semua, ha? Bunuh, bunuh aja saya sekalian, bunuh, bunuh saya sekalian. Ibu nggak boleh ngomong kayak gitu, Bu. Papa saya nggak mungkin ngelakuin hal seperti itu.
Hentikan, cukup Zahira.
Dan kamu, jangan kamu asal bicara.
Saya nggak habis pikir kenapa kamu selalu menuduh saya sebagai pembunuh suami kamu itu.
Dasar kamu pengecut. Berani berbuat kamu gak berani bertanggung jawab.
Mas, udahlah.
Saat ini Utari lagi khawatir kondisi Amira.
Mas tahan emosi dulu ya.
Utari juga nggak usah pikir macam-macam.
Lebih baik kita pikirkan akan kondisi Amira sekarang.
Kita doakan.